Jadi kita di Merauke kita sudah sepakat dan dengan PB PON juga kami sepakat.
Bahwa masuk Papua minimal harus PCR di bandara kedatangan, seperti itu.
Dan secara lokal untuk Merauke kami sudah perintah bahkan untuk seluruh masyarakat di selatan Papua.
Dan di mana tempat venue berada, ini semua wajib vaksin sekarang.
Bahkan saya lagi dengan Satgas COVID melakukan kunjungan langsung, serbuan langsung.
Kepada para personal yang terpapar COVID dan lingkungan sekitarnya.
Untuk sekalian divaksin.
Setelah vaksin, lalu sekalian juga di sebelum vaksin dilakukan pengecekan lewat PCR.
Ini yang sementara kami lakukan.
Target kami Merauke harus sehat dari COVID-19.
Jangan COVID-19 bunuh orang Indonesia di Merauke.
Kalau boleh kita yang bunuh COVID-19. Terima kasih.